Pengelola Pasar Kebayoran Lama telah melakukan sosialisasi seminggu sebelum aturan ini efektif berlaku.
Atau sebelum 1 Juli 2000.
Pemantauan atau sosialisasi ini akan terus dilakukan hingga akhir bulan.
Pengelola mengimbau para pedagang menggunakan kantong belanja.
Lebih ramah lingkungan seperti kantong belanja dari bambu. Ya. Yang kreseknya udah nggak boleh lagi ya, nanti jangan dipakai lagi. Pelayan akan memberikan sanksi, teguran hingga penyegelan kepada para pedagang yang masih bandel menggunakan kantong plastik.
Selama beberapa hari ini kami terus melakukan pemantauan dan patroli ke bawah.
Memang pedagang-pedagang kami masih banyak yang menggunakan plastik kresek.
Saya turun langsung untuk menghimbau mereka, memberi contoh apa sih yang boleh sebagai penggantinya.
Tadi saya baru saja memberikan.
Contoh bahwa yang boleh dipergunakan itu plastik seperti rollback masih diperbolehkan.
Terus kalau bisa dia pakai keranjang seperti besek atau gongsang ya.
Sementara ini kami masih memberi himbauan, nanti akan berlanjut ke teguran lisan ya Mbak.
Teguran lisan, kalau teguran lisan masih tidak dilaksanakan juga, kami memberi surat teguran.
Surat teguran masih dilanggar juga, mungkin kami akan ada SP 1, 2, 3 sampai dengan proses penutupan sementara atau penyegelan.
Saat ini, para pedagang masih menggunakan kantong plastik. Namun,

tidak ikutin aturan aturan
Tadi belum terrealisasi karena tadi baru pemberitahuan gitu.
Kalau kita masih pakai plastik yang tenteng, itu ngabisin stok yang ada aja.
Udah nggak boleh pakai lagi.
Suruh pakai yang ramah lingkungan.
Meski mengaku repot dan belum terbiasa, para konsumen mengaku akan membiasakan membawa kantong belanja dari rumah.
Kalau pasar suka lupa, tinggal jalan aja, soalnya biasa ada kantong merah gitu kan.
Menurut saya lebih baik prepare bawa dari rumah.
Larangan menggunakan kantong plastik tercantum dalam Peraturan Gubernur Nomor 142 Tahun 2019.
Yang mulai efektif pada 1 Juli 2000.
Rencananya, pada Senin 6 Juli,
Akan dilakukan pemantauan oleh Satpol PP kepada para pedagang.
Dibutuhkan kerjasama, kedisiplinan, dan juga kesadaran masyarakat sebagai konsumen dan juga para pedagang.
Agar aturan ini dapat terimplementasi dengan baik.
Sehingga masyarakat bisa lebih bijak memilih kemasan yang ramah lingkungan.
Nova Nayantaka, Dwi Ari, Jakarta.